Presiden Joko Widodo meresmikan 4 venue di Gelora Bung Karno yang akan digunakan sebagai arena pertandingan pada Asian Games 2018 mendatang.
Adapun rehabilitasi kawasan GBK dijadwalkan selesai pada akhir Desember 2017 ini.
Empat dari 13 venue di kawasan GBK yang telah rampung diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada Sabtu siang.
Keempat venue tersebut adalah lapangan hoki, lapangan sepak bola ABC, lapangan panahan, dan stadion renang.
Kami laporkan Bapak Presiden di seluruh 13

Renovasi 4 venue sudah selesai dan akan diresmikan oleh Bapak Presiden.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menargetkan renovasi seluruh kawasan GBK selesai pada 31 Desember 2017.
Sementara itu, Presiden Jokowi berharap sarana dan fasilitas yang ada di GBK dapat digunakan sebagai ruang publik setelah Asian Games selesai dilaksanakan.
Pertama yang paling penting bahwa lingkungan.
Kawasan Senayan ini, kawasan Gelora Bung Karno ini harus menjadi sebuah ruang publik bagi masyarakat.
Artinya tidak hanya olahraga saja, tapi bisa menjadi ruang publik, menjadi open space yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Dan ya kalau kita lihat, kita bandingkan sebelum dan setelah direhab total, saya kira perbedaannya mencolok, sangat mencolok sekali.
Silakan ditanyakan ke atlet atau ke pelatih, perbedaannya seperti apa.
Dan saya kira ini yang terbagus.
Menjadi tuan rumah, Indonesia tentu tak main-main membenahi sarana dan fasilitas penunjang.
Tak tanggung-tanggung, pemerintah mengucurkan dana 6,2 triliun rupiah untuk pembangunan dan renovasi secara keseluruhan di Jakarta dan Palembang.
Beginilah kemegahan salah satu venue yang akan digunakan sebagai arena pertandingan.
Di Gelora Bung Karno.
Bahkan stadion renang semi indoor ini menjadi stadion renang terbesar di Asia.
Dengan kemegahan sarana dan fasilitas yang ada di sini tentu diharapkan dapat meningkatkan semangat dan juga motivasi para atlet Indonesia.
Dalam memenangkan medali di Pesta Olahraga se-Asia 2018 mendatang.
Sabila Destu, Jakarta.